Politik pada tahun 2021 diwarnai oleh isu suksesi kepemimpinan nasional 2024 mendatang.
Meski masih sekitar 3 tahun lagi, namun diskursus publik sudah diramaikan dengan dukung-mendukung tokoh untuk maju sebagai calon presiden di pemilihan presiden 2024.
Sejumlah lembaga survei pun merilis nama-nama tokoh yang berpeluang maju sebagai capres pada 2024 dengan modal elektabilitas tinggi.
Berdasarkan hasil survei nasional Lembaga Charta Politika, elektabilitas Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mencapai 25,8%.
Disusul Menteri Pertahanan yang juga Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dengan 22,3%.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan 17,7%.
Nama Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, dan Anies Baswedan menempati posisi tiga teratas.
Sebagai capres potensial di Pilpres 2024 mendatang.
Survei ini dilakukan 29 November hingga 6 Desember 2021 dengan total sampel 1.200 orang responden dengan margin error sebesar 2,83% dan tingkat kepercayaan 95%.
Kalau kita lihat di nomor 1 ada Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah dengan 25,8%.
Nomor 3 Anies Baswedan dengan 17,7%.
Jadi tiga besarnya ini emang kelihatan di papan atasnya nih kuat.
Karena langsung jomplang.
Peringkat keempat kelima walaupun cukup stabil tapi jomplang.
Tidak berbeda dengan survei yang dirilis Lembaga Politika Research and Consulting yang berkolaborasi dengan Parameter Politik Indonesia.
Yang juga menempatkan Ganjar dengan peraih elektabilitas tertinggi 17,2%.
Prabowo dengan 14,6%.
Kolaborasi dua lembaga survei ini melibatkan 1.600 responden yang dilakukan pada 12 November hingga 4 Desember 2021.
Melihat sosok capres potensial di 2024, politikus Partai Gerindra Arief Poyuono blak-blakan mengatakan sosok yang bisa memenangi kontestasi Pilpres 2024 harus dan pasti berasal dari keturunan Jawa.
Hal itu tidak lepas dari mayoritas pemilih berasal dari Jawa dan akan memilih presiden dari Jawa.
Kedua, orang Jawa itu artinya itu bisa apa ya, ngayomi.
Bukan saya mengecilkan suku-suku lain, tapi orang Jawa ini memang sudah ditakdirkan sama Yang Maha Kuasa di Indonesia ini paling banyak dibandingkan suku-suku lain.
Jawa dipastikan akan memilih orang Jawa juga.
Namun, temuan berbeda ditunjukkan hasil survei lembaga Kedai Kopi yang menyatakan mayoritas responden menginginkan calon presiden bukan dari suku Jawa.
Direktur Eksekutif Kedai Kopi Kunto Adiwibowo, mengatakan 61% responden memilih capres bukan dari suku Jawa.
Sementara 39% tidak ingin memilih capres bukan dari suku Jawa.
Survei kedai kopi melibatkan 1.200 responden.
Yang dirilis pada 19 Desember lalu.
Temuan lainnya, pengamat politik Kedai Kopi Hendri Satrio mengatakan terjadi pergeseran sikap responden terhadap kriteria calon.
Henry menyebut capres dengan kriteria cerdas menempati 98,4% yang diinginkan masyarakat dan visioner 98%.
Lantas, apakah faktor kinerja yang menjadi penentu dipilihnya seorang calon presiden atau karena faktor kesukuan?
Tim Liputan CNN Indonesia.